Dalam Forum Fujitsu 2018 yang berlangsung di Tokyo, Jepang, Fujitsu tak hanya memperkenalkan bermacam teknologi terbaru.
Perusahaan teknologi asal Tokyo ini juga mendorong para mitra industrinya untuk segera melakukan transformasi digital ke dalam inovasi bisnis.
Simak laporan produser lapangan kami selengkapnya dari Jepang yang sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum, pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Teknologi berkembang cepat di sekitar kita. Selain menciptakan disrupsi ekonomi, teknologi juga merubah dunia usaha. Megatrend ini disebut dengan transformasi digital. Fujitsu Forum 2018.
Kembali mendorong para pelaku dunia industri untuk melakukan transformasi digital.
Karena dengan menggunakan teknologi, setiap produk akan memperoleh nilai tambah.
pertumbuhan positif adalah satu perkembangan yang berbeda
The agility and they have the, it's probably easier.
For a small company to innovate and move forward, whereas a lot of larger companies.
Are kind of encumbered by legacy infrastructure and they can't.
They're more like sort of a supertanker. It's difficult to sort of to move with agility. So.
So I think you can expect kind of different.
We think that the two sort of.
Peluang yang ditawarkan oleh transformasi digital nampak jelas.
Namun jalan menuju ke sana justru membingungkan.
Banyak pemimpin industri yang kesulitan menerjemahkan transformasi digital menjadi peluang bisnis.
Hal ini dikarenakan kurangnya kesadaran akan pentingnya teknologi.
Keterbatasan sistem IT yang dimiliki, dan juga pemimpin yang kurang memahami strategi digital.
Your boss, for example, has to learn with social media. It's
Very easy. You do
This on your smartphone.
You do this in the networks. You have just a look, you message, you put information.
And then you can already communicate.
The next step is get your
ICT systems, which are very
Hard to use now. On a level.
They can be used much more easily for
Young and for the old. We
Call that consumerization.
So all the platforms that work so well.
Outside of the company.
World, now has to come into the company world.
dan kemudian menjadi mungkin untuk generasi tua dan generasi muda untuk bekerja bersama
Come up with new ideas, new innovation, and become much more efficient.
Di era di mana teknologi berkembang cepat seperti sekarang,
Transformasi digital bukanlah sebuah pilihan.
Melainkan sebuah keharusan.
Digital transformasi saat ini seolah menjadi mantra wajib.
Yang harus diikuti oleh para pelaku dunia usaha.
Kala pertumbuhan ekonomi mulai melambat.
Maka hanya ada dua cara yang harus kita lakukan.
Yang pertama dengan melakukan efisiensi.
Dan yang kedua, melakukan inovasi.
Di sisi inilah teknologi menawarkan banyak peluang.
Di antaranya dengan menggunakan big data.
Namun yang harus kita sadari bahwa proses digital transformasi ini bukanlah hal yang sederhana.
Dibutuhkan kemauan dan juga kepemimpinan yang kuat.
Liputan ini adalah kerjasama antara CNN Indonesia dan Fujitsu.